Pagi yang indah. Jadi pengen bikin pantun nih.
Hari berganti, sang mentari menyapa manja.
Masih di Bukittinggi, saatnya kita belanja.
Pasar Atas Bukittinggi memang surganya belanja.
Selain beli oleh-oleh, gue juga ngobrol dengan salah satu penjual di sini.
Tentang sedikit sejarah dari Pasar Atas sendiri.
Selain itu, dia pun ngasih tahu gue tentang kuliner favorit di sini.
Ibu udah lama di sini, Ibu?
Jualan di sini, di toko ini.
Toko ini habis kebakaran 2017.
Setelah itu baru buka lagi di sini.
Jadi baru ini baru jadinya.
Oh, berarti sebelumnya Ibu di mana?
Sebelumnya di atas di situ.
Jadi habis kebakaran kan kemarin.
Itu 2017. Oh, oke. Berarti waktu itu kebakaran, terus Ibu pindah sini.
Pindah direlokasi ke sini.
Kira-kira kalau di sini yang enak apa ya, Bu ya?
Kalau di sini terkenalnya nasi kapau.
Tadi saya lihat banyak sih, Bu.
Kalau di sini ajilis itu yang enak kan.
Yang enak berarti nasi kapau Unilis ya?
Ntar saya cobain deh, Bu, ah, dari situ.
Oh, ini dia tempat makan favorit wisatawan dengan makan andalan nasi kapau.
Ketahuan deh kalau gue lapar berat.
Kalau gitu kita langsung aja masuk.
Wah, hari ini seru banget, Pak.
Ini saya sekarang lagi ada di Pasar Atas Lama.
Ternyata Pasar Atas Lama ini udah lama banget loh, Pak. Udah gitu.
Di sini tuh.
Wah, jadi surga belanjanya wisatawan deh, Pak.
Pokoknya kalau ke sini ya harus datang ke sini.
Kebetulan, kamu kan lagi di pasar atas lama.
Sekarang kamu ke pasar atas yang baru ya.
Aduh, orang gua mau makan.
Bodo amat ah.
Makan ciek, Uni.
Apa makan?
Ditunggu ya, 5 menit lagi.
Fotonya kirim ke saya.
Uni nggak jadi dulu ya.
Nah, sekarang gue udah ada di pasar atas.
Selamat siang, Bu.
Ibu sedang ngapain sini, Bu?
Ini proyek pasar atas, Bu.
Tidak bisa, Ibu.
Itu sudah melanggar aturan, Bu.
Boleh dong, Pak.
Biar saya kasih.
Info pembangunan pasar.
Kalau ibu mengapa nanti saya lapor.
Kebetulan ini ada Bapak ini.
Ada apa, Pak?
Ini ibu ini mau foto-foto ke proyek Bapak.
Sebentar, mau lihat.
Gimana sih, Mbak?
Jadi saya mau ngasih tahu, mau ngasih info pembangunan pasar atas.
Ada yang lagi berjalan sini.
Iya, boleh ya Pak ya?
Ya boleh, boleh.
Tapi boleh mengikuti aturan yang berlaku di sini ya Mbak ya.
Jadi gimana, Pak?
Ini bisa diceritain nggak ini?
Ini historisnya pasar atas Bukit Tinggi ini. Pasar.
Sudah terbakar 4 kali.
Karena perhatian dari pemerintah pusat.
Maka dialokasikanlah dana untuk pembangunan kembali.
Pasar Atas Bukit Tinggi ini.
Yang sebelah sini bangunan-bangunan.
Yang kita membangun pasar atas yang terbakar.
Ini nanti akan di sini ya Pak ya?
Yang baru ya.
Pasar Atas Baru.
Berarti nanti semua pedagang-pedagang yang tadi di pasar.
Akan masuk sini berarti ya Pak ya?
Siap, siap, siap.
Kira-kira kapan ya Pak selesainya beresnya si proyek ini? Iya.
Proyek kita ini insya Allah selesai tanggal 31 Desember 2019.
Oke, berarti akhir tahun ini ya.
Mudah-mudahan pedagang-pedagang Pasar Atas Bukittinggi.
Bisa memanfaatkan kembali pasar atas ini.
Dan lebih nyaman juga mereka di sini ya.
Before-nya Pasar Atas Bukittinggi.
Terima kasih ya, Pak.
Makan sih.
Uni.
Itu ya.
Ya.
Ya.
terima kasih pak
Akhirnya.
terima kasih pak
Banyak banget lauknya.
Aduh, si bos lagi.
Kamu memang the best.
Sebelum kamu lanjut ke lokasi berikutnya.
Ingat, jaga kesehatan.
Jangan telat makan.
Ya, kita lanjut makan lagi.